Dan untuk mengetahui bagaimana suasana perayaan Misa Minggu Paskah di Gereja Katedral Jakarta,
Sudah ada koresponden CNN Indonesia Arman Helmi di sana.
Selamat malam, Arman.
Arman, prosesi ibadah apa yang sedang dilaksanakan saat ini?
Ya, selamat malam Ferdi, Ilyas.
Saat ini di Gereja Katedral Jakarta, misa baru saja selesai dilakukan sekitar 20 sampai 30 menit yang lalu.
Di mana ini merupakan misa keempat setelah tiga misa telah dilalui oleh umat Katolik di Gereja Katedral.
Di mana misa keempat ini dipimpin oleh Romo Albertus Hani Rudi Hartoko seperti itu.
Dalam pesan Paskah yang disampaikan oleh Keuskupan Agung di Gereja Katedral Jakarta,
Mereka mengatakan bahwa merayakan Paskah sesungguhnya merupakan upaya untuk menerima dan membagikan terang iman.
Dan menjadikannya bermakna di dalam kehidupan sehari-hari, dalam kehidupan yang nyata.
Sesuai dengan sebagaimana yang dilambangkan dengan terang lilin atau cahaya lilin Paskah seperti itu.
Dan ini juga dikaitkan dengan peristiwa ataupun juga ya kejadian kemarin.
Juga pada saat Indonesia memilih pemimpin negara, memilih calon presiden dan wakil presiden.
Di mana Keuskupan Agung Jakarta juga berpesan siapa pun presiden, wakil presiden.
Siapa pun calon pemimpin bangsa di masa yang akan datang.
Agar supaya berusaha dengan tulus membawa manusia.
Menjadi manusia yang berharkat dan bangsa yang bermartabat seperti itu.
Dan persatuan dan kesatuan sangatlah diharapkan agar supaya tidak terjadi perpecahan seperti itu.
Dan dikaitkan juga dengan peristiwa atau ledakan yang terjadi di Sri Lanka tadi.
Juga pihak keuskupan menyatakan sikap mereka.
Di mana pihak Keuskupan Agung Jakarta juga turut berbela sungkawa, turut berduka cita sedalam-dalamnya.
Pihak Keuskupan Jakarta juga ikut mendoakan para keluarga korban.
Para korban juga.
Agar supaya diterima di sisi Tuhan dan mereka juga turut diampuni.
Sebagaimana yang diajarkan oleh kasih Yesus Kristus seperti itu.
Menurut Keuskupan Jakarta, tindakan atau juga peristiwa yang terjadi di Sri Lanka itu sangat bertentangan dengan budaya Paskah.
Di mana budaya Paskah ini sesungguhnya membawa kehidupan.
Di mana Yesus Kristus bangkit dari kayu salib untuk membawa terang bagi dunia.
Dan mengampuni dosa-dosa dan menebus dosa umat-umatnya seperti itu.
Tadi juga kami sempat mendengarkan pesan Paskah dan juga.
Khutbah daripada Romo yang bertugas memimpin Misa Paskah pada malam hari ini.
Kembali masalah persatuan dan kesatuan sesuai dengan tema besar.
Perayaan Paskah, yaitu membawa manusia berhikmat, bangsa yang bermartabat seperti itu.
Jadi sekali lagi persatuan dan kesatuan, perbedaan itu semuanya disikapi dengan positif.
Karena sesungguhnya perbedaan adalah hal yang berwarna seperti itu.
Menurut pesan Paskah daripada Keuskupan Agung Jakarta.
Mengenai jalannya misa sejak tadi pagi sampai dengan malam hari ini.
Semuanya berjalan dengan lancar, berjalan dengan kondusif.
Jemaat Katolik Gereja Katedral Jakarta juga mengikuti dengan khusyuk.
Karena memang aparat keamanan yang ditugaskan dari TNI Polri.
Dibantu dengan pemuda Ansor seperti itu selalu dari pekan suci yang lalu.
Karena memang perayaan Minggu Paskah ini telah dilalui dari Pekan Suci.
Di mana Pekan Suci itu umat Katolik dan juga umat Kristiani merenungi.
Dan juga menghayati detik-detik kematian Yesus Kristus di kayu salib.
Dimulai dari perayaan Minggu Palma, kemudian juga Kamis Putih.
Kemudian juga ada Jumat Agung.
Tadi malam juga telah dilaksanakan misa Vigili Paskah atau misa malam Paskah.
Dan pada hari Minggu ini, Ferdi, merupakan puncak perayaan Minggu.
Atau Hari Raya Paskah bagi umat Katolik seperti itu.
Sejauh ini dapat kami informasikan semuanya berjalan dengan kondusif.
Sehingga umat juga saat ini di belakang saya masih ada beberapa.
Yang berada di gereja katedral meskipun misa sudah selesai.
Tapi masih ada beberapa jemaat yang turut berdoa.
Mungkin ini berdoa secara personal seperti itu.
Kalaupun tadi ada yang terlambat, ya saat ini mereka memanfaatkan waktu.
Untuk berdoa di dalam gereja katedral seperti itu, Ferdi.
Baik, terima kasih Arman Helmi dari Gereja Katedral Jakarta Pusat.